Kalian semua tidak tahu malu.
Maaf, Rai Prabu.
Kami memang mengenal Prahasini.
Tetapi bukan berarti.
Kami semua ingin Uamuk Marugul celaka.
Berarti benar yang kuucapkan.
Dan membuat rencana bersama-sama untuk membuat Waku meninggal.
Maaf, Rai Prabu.
Raka, tidak. Raka, bangun, Raka. Tabib, Periksa uakku. Raka.
Gusti Prabu Amuk Marugul sudah meninggal dunia. Apa? Raka?
tangkap perempuan ini

Tidak.
Meninggal, Raka. Prajurit, tangkap.
Perempuan ini. Dialah yang sudah membuat aku meninggal.
Aku itu kereta api Tomaku.
Kita
aku tak bisa
Aku
Prajurit, tangkap juga mereka.
Aku
Sini.
Tidak.
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Ya.

Tidak mungkin.
Apa itu?
Ke tiang.
Nanda Prabu, jangan asal.
Menuduh kami tidak sekeja itu.
Tutup mulutmu, Yunda Subanglarang.
Jangan membantah Nanda Prabu Surawisesa.
Kalian semua jangan berdalih lagi.
Semua sudah jelas.
Kalian pasti berkomplot untuk membunuh Raka Amuk Marugul.
Prajurit, cepat!
Kalian semua tidak tahu malu.
Maaf, Rai Prabu.
Kami memang mengenal Praharsini.
Tetapi bukan berarti.
Kami semua ingin Uamuk Marugul celaka.
Berarti benar yang kuucapkan.
Dan membuat rencana bersama-sama untuk membuat Waku meninggal.
Maaf, Rai Prabu.
Aku memang mengenal Prahasini.
Ketika Praharsini menolong.
Di saat aku mencari diri.
Dan aku yakin.
Prasini mampu mengobati Amuk Marugun.
Dan tidak ingin membunuhnya.
Maaf, Rai Prabu.
Kalaupun Wamuk Marugu telah tiada.
Itu adalah takdir.
Sekali kau berbicara.
Rai Prabu Surawisesa.
Menurutku apa yang dikatakan oleh Raka Walangsungsang itu benar.
Ini semua sudah takdir, Rai.
Kami tidak pernah sedikit pun.
Ada niat jahat kepada Paman Amuk Maruguh.
Aku berani bersumpah, Rai.
Aku tidak percaya dengan kalian bertiga.
Bawalah mereka ke alun-alun.
Rai, Rai Prabu.
Kanda Prabu, Rai.
Ada apa dengan awan itu?
Kenapa ada awan hitam mengikuti perjalananku?
Hatiku tiba-tiba gelisah.
Wahai Dewata yang agung, pertanda apakah ini?
Kakanda, Dinda mohon tolonglah kami, Kakanda.
Kakanda, tolong kami. Tolong Kakanda.
Suara itu, suara Dinda Subanglarang. Aneh, tapi tidak ada siapa-siapa di sini.
Pertanda apa ini?
Tolong aku, Ayahanda.
Jaga Dewa Batara, apa yang telah terjadi dengan mereka?
Tidak. Jangan-jangan telah terjadi sesuatu yang buruk pada mereka.
Aku harus segera kembali.
catherine siapa kamu ingin também di jalur ini
tuk mereka akan menyajikan ku bukan aku
Kami